Pasangan calon Agus Harimurti Silviana Murni belum mau membeberkan visi misi mereka untuk memimpin Jakarta 5 tahun ke depan.
Silviana Murni menyatakan mereka akan siap menyampaikan ketika masa kampanye tiba.
Hari ini bakal calon wakil gubernur DKI Jakarta Silviana Murni bersafari politik ke kawasan Duren Sawit, Jakarta Timur.
Meski enggan membocorkan visi misinya, Silvi menegaskan.
Ia dan Agus telah mempersiapkan sejumlah konsep untuk membenahi masalah transportasi ibu kota.
Ia mengatakan akan mensosialisasikan visi dan misinya kepada masyarakat dalam waktu dekat.